Tunggu, tunggu. Rizky, tunggu bentar, maksudnya.
Lo harus keluar dari kampus ini.
Gue gak mau.
Lo berharap sikap pangeran berubah?
Pangeran bakal bikin hidup lo makin menderita.
Akhirnya Rizky ngelakuin sesuatu.
Semoga Putri baik-baik aja.
Makasih ya.
Buat nutup celana lo yang robek.

Rizky, tunggu bentar, maksudnya apa?
Lo harus keluar dari kampus ini.
Gue gak mau.
Lo berharap sikap pangeran berubah?
Pangeran bakal bikin hidup lo makin menderita.
Gara-gara gelang ini.
Semua orang kompak musuhin.
Gue. Gue udah peringatin si Rizky.
Tapi dia masih aja nekat.
Dia berani bikin gue malu.
Depan banyak orang.
Rizky harusnya di pihak kita.
Biar semua orang makin tunduk dan gak ada yang berani sama kita.
Kalian kok lama banget ya?
Ya kan mau ambil HP.
Tadinya sih mau bareng sama lo.
Papa?
Papa bisa ada di sini?
Makanan kesukaan.
Makan juga ya.
Saya nggak bisa soalnya ada janji sama mami mau nganter ke pasar.
Oke, gak apa-apa.
Lo sejak kapan nemenin nyokap lo belanja?
Kapan-kapan aja ya, Om.
Om, saya juga maaf banget nggak bisa dulu, Om.
Masih ada perlu.
Lo udah perlu apa?
Adalah urusan pribadi.
Udah lu gak usah perlu tahu.
Om, kita berdua pamit ya.
Udah biarin aja, dia pasti ikut makan sama kita kok.
Yaudah kita duluan yuk.
Nanti pas makan-makan kita boleh foto kan?
Lo gak ada perlu apa-apa kan?
Lo gak nemenin nyokap lo belanja kan?
Lo berdua cuma nyari alasan biar cabut dari rumah gue.

Sebenarnya kita berdua dapat WA dari bokap lo.
Lo paham kan situasinya kalau di posisi kita berdua?
Mending lo samperin deh bokap lo.
Oke, gue duluan.
tidak cukup robbery ini
tidak cukup robbery ini
tidak cukup robbery ini
sekali lagi dong
Ngapain gue jadi gak
Kamar Putri. Permisi. Masuk. Maaf, Den. Kata ibu.
Mau diajak.
Bang Udin, ibu sebentar lagi.
Bilang aja saya lagi males keluar rumah.
Dengan terus-terusan manjain gue.
Gue bakal bisa ngelupain segalanya.
Masa lalu itu sulit banget dilupain.
Ngapain sih kamu kok di kamar terus?
Kasian itu Mel sendirian.
Harusnya kamu temenin dia.
Kan ada papa.
Siapa yang nemenin?
Katanya Mel mau pulang.
Papa nggak enak kalau dia pulang sendirian.
Dia itu kan perempuan.
Harusnya kamu anterin dia.
Dia bisa pulang sendiri kan?
Ngapain aku harus anterin?
Apa salahnya sih untuk kamu buka diri?
Biar ada orang yang bisa dekat sama kamu.
Coba buka diri, Papa bilang.
Kayak dulu aku membuka diri aku untuk istri baru papa.
Papa lihat sendiri kan?
Yang aku dapetin apa?
Aku gak dapet apa-apa, Pa.
Cuma trauma yang aku dapetin.
Iya. Papa.
itu tuh cara mainan
Hal itu. Dan Papa kan sudah minta.

aku sudah jadi ga penjelas daran
aku itu sama temen
iya apa itu
Papa dulu terlalu sibuk kerja.
Papa kurang memperhatikan kamu.
Karena Papa berharap.
Bisa memberikan kasih sayang sama kamu.
Ternyata Papa salah.
Papa berharap suatu saat nanti.
Kamu bisa bertemu orang.
Yang bisa melembutkan hati kamu.
Lo harus keluar dari kampus ini.
Gue gak mau.
Lo berharap sikap pangeran berubah?
Pangeran bakal bikin hidup lo makin menderita.
Besok mau jualan lagi.
Hmm?
Semoga banyak yang beli.
Ibu tuh selalu doain kamu, sayang.
Makasih ya.
Nggak enak badan ya?
Ibu lihat tuh belakangan ini Putri diem aja.
Besok ibu mau masak makanan kesukaan kamu.
Biar bisa dibawa buat bekal ke kampus ya.
Pasti enak banget deh.
Soalnya kan masakan ibu emang juara.
Ibu tuh cuma bisa buat itu, Putri.
Ya, supaya kamu bisa semangat.
Itu aja udah istimewa, Bu.
Ibu selalu aja nyemangatin Putri.
Kalau bukan ibu yang nyemangatin aku.
Aku pasti masih sedih.
Aku harus bertahan.
Aku harus nunjukin ke pangeran.
Kalau aku bukan cewek lemah.
Yang bisa diatur.